Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Aku mendapatkannya saat aku sedang mengejar penopeng.
Bersama Raden Walang Sungsang dan juga Syekh Nurjati.
Tanganku terbentur pohon waktu itu.
Rai, kalau kamu memang benar terluka.
Ayo, kemarikan tanganmu.
Aku bisa mengobatinya.
Mengendalikan diri ini.
Raka dari mana?
Aku baru saja dari Wisma Tamu.
Raka baru saja menemui Pawitra.
Kenapa kau malu seperti ini?
Kau tidak perlu malu lagi, Raka.
Seluruh orang di Pajajaran ini sudah mengetahui bahwa kalian akan menikah.
Di mana Nimas Pawitra?
Ia tadi pamit padaku.
Ia ingin mencari angin keluar istana.
Raka tidak menemaninya?
Dia tidak ingin ditemani.
Ternyata kau masih saja lugu untuk memahami perasaan wanita.
Seharusnya Raka itu lebih peka lagi.
Apa maksud Rai?
Sekarang dengarkan aku.
Dan Raka harus ingat perkataanku ini.
Jika seorang wanita dia mengatakan terserah.
Itu berarti ada sesuatu yang salah.
Dan jika seorang wanita berkata tidak apa-apa atau tidak ada masalah,
Itu berarti dia sedang menahan amarah Raka.
Dan satu hal lagi.
Jika seorang wanita berkata, "Tidak usah."
Maka itu berkata, justru dia mengharapkan yang sebaliknya.
Lalu, apa yang harus aku lakukan?
Raka, kau masih saja bertanya.
Sekarang sebaiknya Raka menyusul Pawitra.
Aku sangat yakin.
Pasti Pawitra sangat mengharapkan kehadiranmu.
Mereka semua tewas karena menjalankan tugas negara Istana Pajajaran.
Aku memberikan penghormatan yang setinggi tingginya untuk mereka.
Dan juga keluarga mereka.
Akan mendapatkan jaminan hidup dari istana Pajajaran.
Selain itu, aku akan mengusut siapa penopeng yang telah membuat prajurit Pajajaran tewas.
Aku akan memberikan hukuman kepada dia seberat-beratnya.
Sendika Gusti Prabu.
Perketat penjagaan istana Pajajaran.
Aku tidak mau kejadian seperti ini terulang lagi.
Cari penopeng itu.
Temukan dia hidup-hidup.
Sendika Gusti Prabu.
Hamba akan menggalang kekuatan prajurit.
Untuk senantiasa berjaga sebaik-baiknya.
Dan mengerahkan telik sandi terbaik.
Untuk turut mencari dan menangkap si penopeng.
Bawa jasad ini.
Aku sangat mengagumi.
Apa yang Gusti Prabu Anum lakukan barusan?
Dalam menghormati prajurit yang gugur.
Memperhatikan kesejahteraan keluarga yang ditinggalkannya.
Aku hanya melakukan.
Apa yang mendiang Ayahanda Prabu Siliwangi lakukan?
Apa kata Gusti Prabu Anu?
Menghormati jasa mereka.
Yang telah gugur.
Memperjuangkan kehormatan Pajajaran.
Bahkan Gusti Prabu.
Mensejahterakan keluarga yang ditinggalkan.
Gusti Prabu Anom Surawisesa.
Telah mengikuti jejak.
Gusti Prabu Siliwangi sebelumnya.
Benar, Syekh Nurjati.
Aku dapat memahami.
Kenapa Raka Prabu Siliwangi begitu dicintai rakyatnya?
Dia memiliki sifat yang baik.
Selama menggenggam tahta.
Dan aku juga yakin.
Gusti Prabu Anom.
Gusti Prabu Anom juga akan demikian.
Akan dicintai oleh rakyat.
Selama Gusti Prabu Anom.
Sifat-sifat baik Raka Prabu Siliwangi.
Beruntung, bukan mata tombak ini yang menembus badanmu.
Ayo, akan kubunuh kau sekarang juga.
Dan tempat ini.
Akan menjadi kuburanmu.
Aku harus mengakuinya.
Dia memang memiliki kesaktian setingkat di bawah dewa-dewa.
Aku harus keluarkan senjataku.
Aku tidak akan menang.
Lebih baik aku menghindar dan menyusun siasat baru.
Hei, jangan kabur kau pengecut!
Akan kukejar kau sampai ke ujung dunia sekalipun.
Itu sangat tidak mungkin.
Mungkin.
Aku tidak percaya.
Untuk apa Ibunda Ketering Manik menyamar menjadi si penopeng?
Bagaimana cara terbaik?
Agar Ratu Kentring Manik semakin terpojok dalam situasi ini.
Aku harus memainkan muslihat ini dengan sangat halus.
Dasar bocah tengik.
Aku sudah sangat tidak sabar.
Aku tadi sedang melamun.
Karena aku sedang melamun.
Aku mendapat.
Nopeng bersama.
Raden Walang Sungsang dan juga.
Kemarikan tanganmu. Aku bisa mengobatinya.
Tak perlu, Raka. Tak usah repot-repot.
Ini hanya terkilir biasa. Nanti juga sembuh sendiri.
Rai Arkananta, apakah kamu lupa?
Selain aku Raja Besar Japura, aku juga adalah pendekar pilih tanding.
Yang bisa mengobati berbagai macam luka.
Apalagi tangan terkilir seperti ini, itu sangat mudah.
Ayo, kembalikan tangan. Oh, jangan sungkan-sungkan, Rai.
Tidak usah, Raka. Ini hanya perkara kecil.
Aku tak mau berhutang budi padamu.
Lagi pula aku sedang menuju Wisma. Mari, Raka.
sampai jumpa lagi